Yusuf Mansur mengunjungi kediaman calon gubernur DKI Jakarta Yusril Iza Mahendra.
Kedatangannya untuk membahas rencana Yusril dalam bursa pencalonan Gubernur DKI Jakarta tahun 2017.
Yusril menerima kunjungan Yusuf Mansur di kediamannya di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan sekitar pukul 23.30 Rabu malam.
Yusuf Mansur membantah pertemuannya terkait isu pencalonan.
Menurut Yusuf, kedatangannya hanya membahas rencana pengembangan ekonomi syariah dan memberi masukan kepada Yusril.
Sementara Yusril membenarkan telah berdiskusi dengan Yusuf Mansur, selain Adiaksa Daud dan Boy Sadikin.
Yusuf Mansur termasuk salah satu calon yang dilirik untuk bekerja sama dalam Pilkada DKI tahun depan.
Yusril merupakan satu dari tiga bakal calon gubernur DKI Jakarta yang lolos hasil seleksi calon gubernur dari Partai Gerindra.